Sementara itu, pasangan suami istri YouTuber Atta Halilintar dan Aurel Hermansyah.
Selasa siang resmi mencabut laporan terkait kasus pencemaran nama baik.
Yang dilakukan oleh YouTuber Savas Fresh.
Sebelum mencabut laporan, Atta dan Aurel sempat bertemu dengan pelaku.
Dalam rekaman video amatir, Atta dan Aurel bersama Safas
Bertemu di ruangan penyidik Polres Metro Jakarta Selatan.
Setelah Savas meminta maaf, Atta resmi mencabut laporannya itu.
Dalam keterangannya, Atta meminta pelaku untuk tidak mengulangi perbuatannya. Jadi kita.
Karena ini merupakan negara hukum yang semua ada aturannya.
Perseteruan Atta dan Savas bermula pada pertengahan bulan September lalu.
Polisi menangkap pemilik akun YouTube Savas Fresh.
Atas laporan pencemaran nama baik yang dibuat oleh Atta Halilintar dan istri.
Ada itikat baik juga dari keluarganya Safa atau Sefdian.
Berjanji, meminta maaf segala macam.
Intinya mah saya kan di sini adalah untuk menjaga marwah keluarga.
Tidak semenang-menangnya bisa difitnah.
Alhamdulillah inilah.
ya sudah damok
namun cuman ya sudah
Cuman.
Tolong fitnah dan pansos ya kamu ya.
Bersangkutan memang datang, kemudian mengajukan pencabutan, dan memang sudah disertai dengan pertemuan yang sifatnya adalah suatu forum untuk mewujudkan perdamaian di antara keduanya.